Kita ke informasi terkait dunia ekonomi dan bisnis, di mana jumlah pengangguran baru bertambah 2,67 juta orang akibat pandemi COVID-19.
Total pengangguran di Indonesia mencapai atau menjadi 9,77 juta orang, diiringi naiknya angkatan kerja baru sebanyak 2,36 juta orang.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pengangguran melebar seiring dengan perlambatan perekonomian.
Terjadi pemutusan hubungan kerja atau PHK, pekerja dirumahkan, dan penurunan jam kerja.
Hal ini menyebabkan 2,36 juta angkatan kerja baru kesulitan dalam mendapatkan pekerjaan.
Imbas pandemi, tingkat pengangguran terbuka naik dari Agustus 2019 5,23% atau 7,1 juta orang menjadi 7,07% atau 9,77 juta orang.
Baik pengangguran di perkotaan maupun pedesaan ini mengalami kenaikan.
Angkatan kerja baru juga bertambah 2,36 juta orang.
Sementara penurunan lapangan kerja.
Terjadi 310 ribu orang dan ini menyebabkan naiknya pekerja di sektor informal.
Tingkat pengangguran ini kalau kita lihat tambahan pengangguran akibat adanya COVID adalah 2,5.
Tambahan angkatan kerja baru yang kemudian mencari kerja adalah 2,36 juta.
Dan penurunan lapangan kerja yang diciptakan adalah sebesar